Gempa dahsyat yang terjadi pada Senin lalu merusak jalur kereta api di distrik Çukurova, Kahramanmaras, Turkiye.
Sejumlah pekerja mulai memperbaiki jalur setelah rel terputus dari jalur utama.
Perbaikan jalur sementara telah dilakukan sejumlah pekerja saat seluruh layanan kereta api dibatalkan akibat gempa bumi yang melanda.
Sekitar 40% bangunan di kota Kahramanmaras, Turki yang menjadi pusat gempa dilaporkan mengalami kerusakan pasca gempa pada Senin lalu.
Ratusan ribu orang tidak hanya kehilangan tempat tinggal, tapi juga sanak saudara mereka.
Pada Kamis, jumlah korban tewas dilaporkan telah melebihi 20 ribu orang.
Desa Alul di Suriah dilanda banjir setelah bendungan runtuh pada Kamis pagi waktu setempat usai gempa Turkiye terjadi.
Banjir juga disebabkan hujan lebat yang membuat sungai di pinggiran perbatasan Turkiye Suriah meluap.
Warga terpaksa mengungsi akibat banjir yang menggenangi lahan rumah-rumah warga.
Gempa tersebut sejauh ini telah menewaskan ribuan orang di Suriah yang masih hancur akibat peperangan selama satu dekade ini.
Hampir tidak ada bantuan dari luar yang datang ke wilayah Suriah sejak gempa terjadi.
Hal ini dinilai kontras dengan bantuan yang mengalir ke Turki.